Majelis Hakim Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo, Jawa Timur memvonis hukuman 18 tahun penjara pada Dimas Kanjeng.
Dimas dinilai terbukti menyuruh sejumlah anak buahnya untuk membunuh Abdul Ghani.
Vonis ini jauh di bawah tuntutan jaksa, yakni selama seumur hidup.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi akhirnya divonis 18 tahun penjara atas kasus pembunuhan Abdul Ghani, salah satu pengikutnya.
Dimas Kanjeng terbukti bersalah karena menyuruh sejumlah anak buahnya yang lain untuk melakukan tindakan terhadap Abdul Ghani.
Dia juga dianggap melanggar pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Frasa tindakan ini dianggap hakim sebagai ungkapan memerintahkan pembunuhan terhadap Abdul Ghani.
Hakim juga menyebut Dimas Kanjeng menyerahkan uang senilai 100 juta rupiah kepada salah satu eksekutor Abdul Ghani.
Vonis yang disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim Basuki Wiyono ini jauh dari tuntutan jaksa pada Dimas Kanjeng, yaitu penjara seumur hidup.
Baik pihak Dimas Kanjeng dan kuasa hukumnya maupun jaksa penuntut umum menyatakan banding atas vonis ini.
Menurut kuasa hukum Dimas Kanjeng, Muhammad Soleh, vonis tersebut menunjukkan hakim bersikap ragu.
Jika memang hakim yakin pembunuhan dilakukan atas suruhan Dimas Kanjeng, maka paling tidak vonisnya adalah 20 tahun atau sama dengan tuntutan jaksa, yaitu seumur hidup.
Apa yang diputuskan oleh majelis hakim sesuai dengan prediksi kita bahwa hakim tidak mungkin punya keberanian membebaskan.
Meskipun pertimbangan hukumnya tadi itu tumpang tindih.
Di satu sisi mengambil fakta persidangan, di sisi yang lain ngambil BAP.
Yang katanya Dimas Kanjeng meminta supaya itu dihabisi sekalian.
Soal uang 130 tidak ada dalam fakta persidangan.
Setelah vonis ini, Dimas Kanjeng masih harus menghadapi sejumlah dakwaan lain.
Di antaranya dakwaan penipuan dengan modus penggandaan uang, pencucian uang, dan pembunuhan Ismail Hidayah.
Salah satu pengikut Dimas Kanjeng lainnya.